Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf melalui sekretarisnya Hasto Kristiyanto menanggapi iklan bertema pembangunan berdurasi 4 menit 25 detik yang beredar di bioskop.
Ia menyatakan ada kekeliruan pemahaman tentang ini.
Hasto menambahkan video ini merupakan salah satu bukti banyak warga yang tertolong melalui program Presiden Jokowi dan tidak ada unsur kampanye karena tidak ada arahan untuk memilih.
Ya, banyak yang salah membedakan antara use of power dan abuse of power.
Abuse of power itu contohnya ketika ada salah satu pimpinan yang minta anaknya difasilitasi pada saat keluar negeri, ya itu abuse of power.
Tetapi kalau di dalam konteks penyampaian keberhasilan, yaitu merupakan posisi strategis yang di mana pun dimiliki oleh incumbent.
Ada permintaan mencoblos, nggak ada permintaan gambar Kiai Ma'ruf kan juga tidak ada di situ.
Kita harus menyampaikan salah satu komitmen Pak Jokowi itu membangun kedaulatan di bidang pangan.
Jadi ketika bendungan infrastruktur dibangun itu untuk disampaikan kepada rakyat ini loh.
Pajak-pajak yang berasal dari rakyat itu hasilnya seperti apa?
Itu kan kemudian sebagai hal yang positif.